Ada seorang guru yang ternyata guru sekolah dasar tepatnya di Surabaya, Jawa Timur.
Yang kreatif dalam memakai kostum badut untuk berkeliling kampung.
Ya, ia mengajari warga untuk membaca dan menulis dan berikut kisahnya untuk Anda.
Haris Rizky punya kesibukan lain selain menjadi guru.
Guru SD Negeri Bubutan 4 Surabaya, Jawa Timur ini berganti kostum badut.
Yang telah ia persiapkan di ruang perpustakaan sekolah.
Haris juga menyiapkan buku bacaan dan alat tulis lain.
Mengenakan kostum badut, Haris menyusuri jalan raya hingga perkampungan padat penduduk di Jalan Pawiyatan, Surabaya.
Di sini, dia mengajar membaca dan menulis untuk orang tua.
Haris menggunakan badut untuk menarik perhatian warga.
Kadang-kadang, dia juga mendongeng saat mengajar.
Bahkan, Haris mengawali pelajaran dengan senam badu terlebih dahulu.
Tujuannya kita ingin untuk membantu secara pribadi.
Saya sangat terenyuh sekali melihat.
Dalam artian ini saya ingin membantu.
Supaya kita bisa membantu, bisa mengajarkan ilmu-ilmu yang kita dapatkan itu ke warga sekitar.
Supaya warga sekitar itu bisa untuk membaca dan menulis.
Warga merasa senang dan terbantu dengan kehadiran Badut Mengajar.
Mereka merasa baru kali ini ada seorang pemuda rela meluangkan waktu.
Mengajari orang tua yang tidak bisa membaca dan menulis.
Haris punya keinginan menjadi badut pengajar di sejumlah kampung lain di kota Surabaya.
Tujuannya agar Surabaya bebas dari buta aksara dan menulis.
Fahrudin Ulwi, Surabaya.